Temannya sendiri hanya gara-gara uang Rp10.000. Korban tewas dalam perjalanan ke rumah sakit setelah menderita luka tusuk di bagian perut dan pinggangnya. Kejadian itu bermula pada Minggu saat tersangka datang menemui korban untuk meminta uang Rp10.000. Tetapi korban menolak karena tidak punya uang dan memukul hidung tersangka. Tersangka yang merasa terancam kemudian mengeluarkan pisau rencong lalu menikam korban.
Tersangka kemudian melarikan diri setelah melihat korban tersungkur.
Warga yang melihat korban bersimbah darah langsung membawanya ke RSUD Bari Palembang.
Tetapi nyawa korban tak tertolong.
Ya Allah, salah anakku salah apa anak aku ini.
Jadi anu anak aku nih, aku ya Allah Tuhanku minta lah ya.
Minta seberat-beratnya dihukum.
Sementara itu, polisi yang mendapat laporan langsung menuju TKP dan memeriksa sejumlah saksi.
Sehari setelah peristiwa itu terjadi, petugas membekuk tersangka di kediamannya. Kamari mau ngalatih emang oke Allah.
Tersangka dijerat dengan pasal 338 KUHP tentang pembunuhan.
Dengan ancaman hukuman pidana penjara 15 tahun. Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.